Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko Ahmad menilai salah ketik di draft rancangan Undang-Undang Omnibus Law adalah wajar.
Senada dengan Dasco, Ketua MPR Bambang Soesatyo meminta publik untuk memaklumi salah ketik dalam RUU Omnibus Law.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco Ahmad mengatakan DPR memberi kesempatan kepada pemerintah untuk memperbaiki draft Omnibus Law Cipta Kerja atau Ciptaker.
Terkait dugaan salah ketik di pasal 170, Dasco menilai wajar jika ada kesalahan penulisan dalam draft RUU setebal sekitar 1.000 halaman itu.
Namun Dasco memastikan nantinya pemerintah dan DPR akan duduk bersama untuk meneliti lebih lanjut isi draft RUU Omnibus Law. Ya ini kan draftnya tebal sekali ya, tebal sekali. Kemudian ya ada kemarin tenggat waktu yang kemudian ya namanya juga sempit waktu dan ini.
Ini masih manusia, bukan apa namanya mesin, sehingga ya human error itu masih bisa saja terjadi.
Dan ya itu kan baru draft yang kemudian masih sangat bisa diperbaiki.